Adu mulut antara kelompok emak-emak dengan sejumlah pria yang diduga preman bayaran kembali pecah pada Kamis sore.
Kericuan ini terjadi usai pembangunan pagar di lahan sengketa yang berstatus fasilitas umum dan fasilitas sosial kembali dikerjakan.
Sejumlah perempuan yang berada di sekitarnya mencoba membela dengan kembali memukul kaleng dan perabotan rumah tangga.
Selain itu, menurut keterangan Ketua RT setempat, klaim sepihak oleh oknum berinisial P.
Sebagai pemilik lahan ini juga merugikan warga yang merasa telah mendapatkan izin kepada Pemprov untuk menempati dan mengelola lahan seluas 130 meter persegi ini.
Keberadaan bidang atau tanah tersebut adalah milik Pasum Pasos yang saat ini dimanfaatkan atau dipakai oleh warga untuk rumah mereka.
Seperti itu. Akan tetapi ada oknum yang mengatasnamakan kalau itu ada surat atau memiliki surat yang diklaim sudah dijual ke Petrus.
Insiden serupa terjadi sehari sebelumnya.
Kelompok emak-emak yang geram akan pembangunan pagar di depan bangunan yang sering digunakan warga untuk berkegiatan sosial itu pun meluapkan emosinya terhadap seorang pria yang diduga preman tersebut. Ya warga marah dong, soalnya ini kan fasilitas umum. Nggak senengnya.
Terus warga juga was-was, Pak, maksudnya kalau ada apa-apa takutnya malam ada, takutnya dia bakar apa kan gitu. Video kericuan antara kedua belah pihak ini pun sontak viral di media sosial. Warga sekitar pun berencana mengadukan kasus ini ke Pemprov DKI Jakarta.